Di paruh akhir Kilas Kompas ini, saudara, informasi selanjutnya, jelang ibadah haji 2024, pelaksanaan manasik haji pun sudah dimulai dilakukan.
Manasik haji atau simulasi pelaksanaan ibadah haji sebelum berangkat ke Tanah Suci ini mulai dilakukan sejumlah biro perjalanan haji.
Ada sekitar 1.000 jemaah calon haji khusus yang mengikuti manasik haji yang digelar pada Minggu pagi hingga sore.
Direktur Utama Pantuna Travel Syam Resfiadi mengatakan semua persiapan sudah dilakukan jelang keberangkatan pertama jemaah calon haji pada tanggal 22 Mei.
2024. Ada keberangkatan itu pertama kita dengan program Arba'in tanggal 22 Mei insya Allah.
Ada dua bis, paket biru Arba'in dan paket coklat Arba'in.
Kemudian di tanggal 27 ada dengan Emirat.
Kemudian juga tanggal 28 dengan Garuda, Saudia, Oman, dan Qatar.
Terakhir adalah program tengah, yaitu program Ungu Tengah, tanggal 6 Juni.